Aduh, dasar jin iseng. Kamu tuh ngapain sih portalnya jadi ditutup kayak
Kita semua jadi kejebak di sini.
Bukan begitu, cantik.
Jin mau kalian ini tinggal lebih lama lagi di sini.
Kita jadi kejebak di sini deh.
Jin, gara-gara ulah kamu ini ya, mereka jadi terperangkap di sini.
Kita mesti balik lagi ke dunia kita.
Apa kalian nggak bisa diam di sini lebih lama?
Gak bisa, Kak.
Kalau kita lama-lama di sini.
Kita bisa terjebak selamanya.
Kalian udah nyelamatin aku dari goa itu.
Walaupun aku nggak tahu kalian itu dari mana.
Tapi kalian tuh orang yang baik.
Saya ucapkan terima kasih ya.
Karena kalian udah nyelamatin anak saya.
Itu karena Nina.
Dan Om Jin.
Nanti kalau kalian ke sini lagi.
Saya akan siapkan makanan yang enak-enak untuk kalian.
bu aku hantar mereka ya
Perih.
Kita harus tunggu petir.
Semoga kalian gak melupakan aku ya.
Tenang aja, Aladin.
Aku nggak akan.
Ngelupain kamu kok.
Aku kan dari masa depan. Jadi aku tahu semuanya.
Hehehe.
Semoga mereka bisa kembali.
Kamu tenang aja, Peri.
mereka baik baik aja kok
Baik aja kok.
Semoga aja seperti itu.
Sebentar lagi awannya kebuka.
Sebentar lagi kita bisa pulang.
Hati-hati sampai tujuan ya.
Semoga kita bisa bertemu lagi.
Aduh, kok mereka nggak muncul-muncul?
Portalnya udah mau nutup.
Takkan kubiarkan si cantik itu pulang.
Ada apa nih?
Kok mereka nggak datang-datang?
Iya, Peri gak datang-datang.
Kok dia pergi?
Ah, gak mau.
Peri, kenapa tuh Peri?
Kayaknya korslet deh.
Hah, portalnya kebuka lagi.
Gak akan kubiarkan.
Akan kututup lagi.
Portalnya tutup, Kak.
Om Jin ngapain di sini? Hantu kecil, kamu kenapa? Om Jin pura-pura nggak tahu ya. Tadi
Bohong. Om Jin kenapa sih bikin kita gagal pulang? Enggak. Bukan Om Jin yang melakukan.
Kamu gagal pulang dan menutup portal itu, bukan? Om Jin jahat.
Oh, iya, Mami. Oscar, Mami.

Gawat dong, mereka belum pulang nih.
Oscar, aku udah gak tahan nih. Aku harus.
Buruan berubah wujud lagi. Jangan-jangan.
Ih, Mami nyariin Kak Vita deh. Iya deh.
Oscar, aku butuh bantuan biar portalnya.
Nggak tutup. Aku harus gimana, Peri? Tolong.
Bawain beberapa cermin ke sini. Siap.
Kamu di sini? Kak Vita, Om Jin yang bikin kita gagal.
Aduh, dasar jin iseng. Kamu tuh ngapain sih portalnya jadi ditutup kan? Kita semua jadi kejebak di sini. Bukan.
Begitu cantik. Jin mau kalian ini tinggal lebih lama lagi di sini. Kita nggak bisa pulang selamanya. Kita jadi kejebak di sini deh. Jin.
Gara-gara ulah kamu ini ya, mereka jadi terperangkap di sini. Maaf, tuanku, maaf.
Ya udah kalau gitu kita ke rumah aku dulu ya. Kayaknya memang gak ada pilihan lain deh.
portalnya kebuka lagi
Aku

Sampai jumpa.